Sejumlah sekolah di Kota Palangkaraya menghentikan sementara salam berjabat tangan antara guru dengan peserta didiknya.
Beberapa sekolah menggantinya dengan cara menyapa, ada juga yang mengganti salam dengan cara mengangkat kedua tangan.
Hal ini dilakukan setelah adanya surat edaran yang dikeluarkan Dinas Pendidikan Kota Palangkaraya.
Surat imbauan sementara ini diberlakukan untuk semua sekolah negeri maupun swasta.
Berdasarkan himbauan dari Dinas Pendidikan Kota Palangkaraya bahwa untuk sementara waktu ini dalam rangka menghindari merebaknya virus corona.
Khususnya di Kota Palangkaraya ini, ada beberapa hal yang harus dilakukan adalah mengangkat kedua tangan dan mengucapkan salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, itu beberapa hal yang kami lakukan untuk anak-anak.
Tak hanya disambut baik oleh pihak sekolah, pencegahan virus corona dengan cara menghentikan sementara jabat tangan tersebut.
Disambut baik oleh siswa dan orang tua.
Canggung soalnya.
Biar lebih menghormati bagus supaya.
Lebih antisipasi supaya kita semua merasa nggak was-was lagi ya Pak ya.
Dalam surat edaran tersebut, Dinas Pendidikan Kota Palangkaraya mengingatkan agar semua pihak senantiasa menjaga kesehatan dan kebersihan lingkungan sekolah.
Pihak sekolah juga harus membiasakan gerakan cuci tangan menggunakan sabun.
Beberapa sekolah sudah melaksanakan imbauan tersebut.
Kendati saat ini di Kota Palangkaraya belum ditemukan kasus positif COVID-19.